Siapa sangka, kain warna-warni nan indah ini adalah hasil buah tangan dari 10 anak-anak disabilitas.
Sebuah lembaga pendidikan anak-anak berkebutuhan khusus di kawasan Bumi Citra Fajar, Sidoarjo, Jawa Timur.
Sejak 4 tahun lalu.
Kain-kain dengan teknik pewarnaan shibori buatan anak-anak penyandang autis, tunagrahita dan tunarungu ini.
Tak hanya dipasarkan ke berbagai daerah di Indonesia.
Namun juga banyak dipesan sebagai cindera mata pesta pernikahan.
Sebuah selendang shibori berukuran 70 x 180 cm ini dijual seharga Rp250.000.
Sedangkan kain shibori ukuran 160 x 200 cm.
Dijual seharga Rp350.000.
Tak tanggung-tanggung, penghasilan yang mereka dapatkan mencapai hingga jutaan rupiah per bulannya.
Uang yang dihasilkan bukan hanya untuk menjadi modal pembuatan kain sibori kembali.
Namun juga diberikan kepada anak-anak ini.
Menurut pengasuh lembaga pendidikan ini,
Teknik pewarnaan shibori merupakan teknik pewarnaan kain yang mengandalkan ikatan dan celupan.
Nah, teknik pewarnaan shibori ini diyakini mampu melatih.
Kemampuan motorik dan bersosialisasi anak-anak berkebutuhan khusus ini.
Teknik membatik, cuma ini membatiknya ala Jepang.
Kayak gitu. Kita sesuaikan dengan motorik anak-anak.
Jadi selain ini untuk pemberdayaan mereka, ya.
Karena yang pesertanya ini kan sebagian besar sudah di remaja ya.
pembangunan kain cibori
Para pengasuh lembaga pendidikan anak-anak.
Berkebutuhan khusus ini berharap.
Masyarakat lebih dapat menerima kaum disabilitas.
Karena mereka ini juga memiliki kemampuan yang sama dengan warga normal lainnya.
Riko Ardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.